Judulnya adalah Jangan Males Gerak. Tuh, coba galak banget judulnya.
Kenapa ambil judul ini? Karena sebentar saya ngepin komen dulu. Kok nggak bisa kepin sih? Ini aneh banget. Oke, mungkin error, nggak apa-apa. Nanti pelan-pelan juga bisa kepin. Kenapa judulnya serem banget? Karena gini, banyak sekali
Kemudian dalam kondisi normal saja udah males gerak, plus kemudian COVID-19 tambah males lagi, apalagi.
Karena saya pun juga begitu sebenarnya.
Maksudnya kalau misalnya.
Itu udah enak banget ya lele di rumah aja.
Tiba-tiba beduk maghrib terus buka puasa.
Tapi apakah yang begitu baik, apakah yang begitu sehat?
Bukan saya yang akan menjawabnya.
Nanti ada expertnya yang akan jawab.
Saya akan berbicara.
Nanti mengundang narasumber kita hari ini.
Adalah Dr. Andika Raspati.
Spesialis kedokteran olahraga SPKO.
Jadi Dokter Dika ini
Kenapa saya mengundang
Gini, saya tuh sebenarnya tertarik.
Pertama kali dengan Dokter Dika karena.
Konten-konten di Instagramnya.
Bisa langsung dicek aja.
Di Instagramnya nanti ya.
Setelah sesi ini.
Kalau nggak salah gitu deh.
@dika.dr gitu ya.
Yang menarik adalah.
Gini, selama ini kalau misalnya.
Ilmu-ilmu kedokteran itu kan bahasanya tinggi banget.
Tapi kemudian Dokter Dika ini bisa menyederhanakannya.
Dan memberikan pesan.
Karena inti dari message itu kan.
Akan mudah dimengerti.
Dan bisa dimengerti.
Lawan bicara kalau misalnya.
Bahasa yang digunakan itu sederhana.
Dan akan lebih bisa menjangkau.
Khalayak yang lebih umum.
Kalau bahasanya memang bahasa yang digunakan sehari-hari.
Kurang lebih begitu.
Sekarang Dokter Dika.
Saya sambil bener-benerin lampu ya.
Sekarang Dokter Dika.
Kayaknya udah gabung deh.
Tadi kita sempat
Kita tadi sempat.
Dengan Dokter Dika.
Mudah-mudahan koneksi lancar.
Sedang menyambung ke Dokter Dika.
Ya ampun dokter, kita sehati banget.
Jadi rapi, tampilannya bagus.
Kita belum pernah berjumpa secara langsung ya dok ya.
Sering sering kirim-kirim pesan.
Terutama kalau misalnya ada meme yang aneh.
Jadi Dokter Dika selain sebagai dokter ini ya.
Dia juga ada sebagai pemain film.
Apa pun itulah.
Pokoknya dia juga bisa ya. Tapi.
Tapi untuk kontennya dia sendiri ya.
Bukan untuk umum.
Untuk kontennya dia sendiri.
Dokter, apa kabar, Dok? Sehat, Dok?
Alhamdulillah, Mbak Putri sehat.
mbak putri sehat semua
Sehat-sehat, alhamdulillah.
Lagi nggak praktek atau bagaimana?
Sehari-hari seperti apa sekarang kegiatannya?
Tapi memang ada sedikit pengurangan jadwal ya.
Karena kan memang sekarang kita benar-benar.
Apa ya istilahnya?
Membatasi ketemuan dengan pasien.
Jadi kita benar-benar menghandle pasien yang
Emang urgent untuk di handle.
Untuk di-treat.
Lebihnya kita bisa lewat telemedicine gitu.
Sekarang kan banyak nih aplikasi-aplikasi telemedicine nih.
Ya, kalau misalnya kedokteran olahraga bisa dari telemedicine.
Maksudnya nggak perlu dilihat-lihat.
Apanya yang keseleo gitu atau?
sebenarnya mbak gini
Sebenarnya semua cabang kedokteran.
Semua spesialisasi itu pasti akan lebih ideal.
Kalau ketemu langsung, semua.
Cuman memang kan dengan keterbatasan kita masih bisa.
Kasih advice-advice yang lebih.
Ke arah apa ya, untuk first aid gitu ya.
Untuk pertolongan pertamanya.
Nanti kalau misalnya memang dari situ nggak bisa.
Barulah kita janjian gitu.
Tapi kalau misalnya ada.
Secara general bisa kita kasih.
Bisa kita kasih sebagai penata laksanaan utama atau pertama gitu ya.
Itu bisa kita kasih telemedicine gitu, Mbak.
Dok, dokter akhir-akhir ini di feednya.
Nggak cuma bahas soal kedokteran olahraga.
Tapi juga memberikan beberapa hal tentang penyuluhan soal COVID-19 ya dok.
Kenapa akhirnya menempuh jalur itu juga?
Memang kalau aku lihat nih kan.
Memang aku nih orangnya senang edukasi, Mbak Putri ya.
Dasarnya kenapa aku memilih jalur sports medicine?
Aku mengambil jalur kedokteran olahraga.
Aku orangnya senang menyukai.
Aku orangnya senang bikin orang lain.
Oh gitu loh dok, itu aku happy gitu.
Dan aku ngeliat sekarang.
Yang sangat urgent untuk diberikan penyuluhan atau edukasi adalah COVID-19 ini, Mbak.
Karena cuma sekedar membuat orang atau masyarakat.
Menjadi lebih cerdas atau lebih pintar.
Tapi juga soal menyudahi wabah ini gitu.
Capek kan ya.
Mau nonton jadi nggak bisa gitu kan.
Aduh, capek, capek dok, capek dok, beritanya juga setiap hari tentang itu.
Aku udah bacain berita soal itu tuh udah sedih banget.
Dan itu adalah cara kita untuk menyudahi itu semua adalah dengan pengetahuan masyarakat.
Jadi ya mau nggak mau aku coba untuk.
Mengubah perspektif aku.
Aku ngubah apa ibaratnya konten aku lah gitu.
Supaya orang bisa lebih paham tentang COVID ini gitu sih.
Oke, Dokter Dika juga ulang tahun ya kemarin, dokter.
Selamat ulang tahun, Dokter Dika.
Spesial untuk ulang tahun aku persembahkan angklung dikit.
Oke, Dokter Dika, kita mulai pembahasan kali ini.
Kita bicara soal olahraga.
Judulnya udah galak banget, Dok, jangan males gerak.
Yes, jangan mager.
Gimana caranya sekarang supaya kita
Kalau misalnya mau gerak, kalau misalnya mau olahraga di bulan puasa nih.
Sekarang udah bulan puasa, COVID-19 pula.
Pembatasan sosial pula.
Semakin terbatas nih kita.
Waktu bergerak dan luasannya. Jadi apa? Gimana caranya, dok?
Memang kita lihat nih tahun ini kita sangat apa ya, challenging banget ya kayaknya ya.
Aku setuju banget, udah bulan puasa, COVID, PSBB gitu kan. Cuman
Kita mesti ingat bahwa yang namanya.
Pola hidup sedenter atau mager.
Itu kan efek sampingnya banyak.
Bahkan kita juga bisa bilang bahwa orang-orang yang rajin bergerak.
Itu dia punya keuntungan imunitas yang bagus.
Artinya sebenarnya kalau kita bicara
Bulan puasa dengan COVID ini, dengan kita bergerak.
Itu justru akan ngasih kita manfaat sebenarnya.
Jadi jangan malah takut untuk bergerak.
Jangan malah takut untuk aktif, tapi memang mesti dengan dosis yang pas gitu.
Ya, jadi gini Mbak Putri dan viewer semuanya.
Kalau kita lihat yang namanya olahraga deh ya, kita sebut olahraga aja.
Itu kayak pedang bermata dua, Mbak.
Ibaratnya kalau dosisnya pas nih, itu kasih kita manfaat.
Tapi kalau misalnya kita lebay, kita berlebihan, kita overtrain,
Itu malah bisa bikin imun jadi drop.
Dan itu yang mesti bener-bener aku sering banget ingatkan ke teman-teman.
Untuk jangan sampai bablas di era COVID ini nih.
Paling akhirnya buka jam 3 siang kayak anak SD gitu kan.
Tapi kalau misalnya kita bicara COVID, kita bablas, imun drop,
Itu malah bisa kena, malah bisa bahaya.
Jadi kalau kita bicara angka nih, Mbak ya,
Itu banyak penelitian yang nyebutin bahwa orang-orang yang
Jadi gini, sorry, aku mau bahas dari J curve dulu deh.
Jadi kalau misalnya kita bicara olahraga tadi sebagai dua mata pedang.
Itu tuh ada fenomena yang disebut dengan J curve.
Ini aku nggak ada slide, jadi aku nggak bisa nunjukin nih.
Kita berandai-andai, kita berimajinasi dikit deh.
Ada grafik nih ya, ada grafik gitu ya. Ada.
Kalau grafik kan ada sumbu tegaknya nih, sumbu Y sama sumbu X kan.
Nah, di sumbu Y ini adalah tingkat aktivitas fisik orang.
Di mana, sorry, sumbu Y ini adalah tingkat resiko kena infeksi, sorry.
Jadi semakin naik itu makin dia bisa kena infeksi.
Nah, si X ini yang sumbu ke sini, ini merupakan
Beban latihan atau beban aktivitas fisik orang-orang.
Orang-orang yang ada di titik ini kan berarti orang-orang yang paling mager nih, ya kan?
Ini paling mager, ini paling rajin bergerak sini.
Nah, di titik mager itu kita lihat resiko infeksinya ada di sini, Mbak.
Jadi ya kita anggap sebagai baseline lah ya.
Nah, orang-orang yang lebih aktif dibanding yang mager tadi,
Yang apa, rutin jogging misalnya tiap pagi atau 5 kali seminggu dia jogging.
Tapi nggak terlalu berat, itu ada di tengah-tengah sini.
Itu dia resikonya turun di bawah.
Jadi di bawah.
Nah, kenapa namanya J curve? Karena bentuknya tuh kayak begini.
Artinya apa? Orang-orang yang ada di sini Huruf J ya.
Orang-orang yang ada di sini yang bener-bener latihannya berat banget, panjang lagi segala macam.
Ternyata dia malah punya efek resiko.
kena infeksi lebih tinggi dibanding yang mager.
Bentuknya jadi begini nih. Gitu.
Yang dia terlalu tinggi latihannya, dia itu ada efek-efek kayak hormon-hormon kayak.
Kalau boleh sebut kortisol namanya ya, yang memang bikin imun gitu.
Belum lagi memang orang-orang yang diteliti itu habis dia misalnya maraton gitu ya.
Yang larinya panjang gitu kan capek.
Begitu diperiksa darah, itu tuh kadar-kadar imunnya turun semua.
Makanya jadi bahaya buat era COVID kayak gini.
Makanya kenapa tadi aku bilang dosisnya pas.
Untuk yang era COVID gini, jangan yang terlalu gaspol.
Jangan terlalu ngotot banget.
Jadi gini ya Mbak, aku mau sedikit menjabarkan kalau Mbak Putri nih misalnya ke dokter.
Ya, ke dokter dalam misalnya gitu ya.
Atau ke dokter apa deh, dokter umum deh, dokter umum yang mungkin sering.
Ini kan viewers juga pasti pernah ya, pasti kan diresepin obat tuh.
bapak minum obat ya misalnya paracetamol gitu kan turun panas gitu ya
Misalnya paracetamol gitu kan, penurun panas gitu.

dosisnya lima ratus tiga kali sehari ya pak atau bu dipersihkan gitu tuh dikasihkan
Nggak ada kan dokternya, pakai aja obatnya terserah, nggak mungkin dong.
Pasti kan dibikinin cara makainya.
Nah, latihan itu sama kayak gitu, Mbak.
Sebenarnya tuh nggak bisa orang latihan suka-suka lu deh gitu.
Namanya, kalau tadi kan kalau kita bicara obat-obatan panas segala macam kan.
Dia ada miligramnya berapa, berapa kali seminggu gitu.
Kalau olahraga, kita sebutannya adalah FIT.
T. Selalu ingat itu. F I.
F yang pertama adalah frekuensi.
Jadi kalau tadi bilang dosisnya berapa untuk frekuensinya?
Frekuensi itu melambangkan berapa kali seminggu untuk latihan.
Nah, kita biasanya tuh bikin kisaran itu nggak usah tiap hari.
Bikinlah sekitar 3 sampai 5 kali seminggu.
Jadi tetap ada recovery-nya, nggak setiap hari banget gitu kan.
Nah, terus kemudian ada I.
Nah, ini juga penting nih.
I adalah intensitas.
Jadi intensitas itu sebenarnya banyak teman-teman yang masih agak salah paham.
Menganggap intensitas itu pokoknya seberapa capek gitu.
Sebenarnya ada yang lebih spesifik.
Tapi gambarnya adalah I itu intensitas adalah seberapa effort, seberapa ngos kita saat kita latihan.
Jadi orang dia lagi menu latihan yang bener-bener high speed.
Wah, dia latihan lari ngebut banget gitu.
Atau naik sepeda goes, wah goesnya udah kayak kesetanan gitu kan.
Nah, itu artinya dia intensitasnya semakin tinggi.
Nah, untuk era COVID sekarang, dikatakan kalau kita pakai intensitas yang terlalu ngos-ngosan tadi,
Apalagi terlalu lama waktunya.
Tadi Mbak, si J-curve itu yang kita di atas ini, yang malah bikin si imun jadi drop.
Makanya kenapa kita kalau misalnya untuk yang apa namanya era COVID sekarang tuh.
Tadi yang aku bilang.
Mainnya santai aja.
Paling enak sebenarnya kita pakai nadi, Mbak.
Nah, jadi kalau misalnya kita apa namanya mau tahu intensitas tuh yang paling objektif adalah sebenarnya yang praktis tuh pakainya nadi kita.
Cuman kan banyak orang yang sekarang.
Satu, ada kalau misalnya kita pakai smartwatch gitu ya.
Jam tangan sekarang pelari udah pada pakai jam tangan canggih itu kan.
Udah ngeliat, oh nadi gue sekian gitu kan, udah tahu.
Nah, kalau misalnya orang nggak punya smartwatch,
Itu kan memang sebenarnya bisa ngitung manual.
Ngitung di sini gitu kan.
Ngitung di nadi di brachialis namanya.
Tangan, terus di leher juga gampang.
Tapi pengalamanku ada aja Mbak yang nggak bisa gitu.
Yang benar-benar, aduh dok, yang di mana gitu nyari, temu, wah nggak ketemu-ketemu gitu.
Kalau orang awam pasti nggak bisa dok.
Saya pun juga nggak tahu sih gimana.
Gampang loh, Mbak. Sebenarnya gampang nih ya.
Ini viewers juga bisa nyobain ya.
Ini kita kan ada batang ini nih.
Ada apa tenggorokan nih, ya kan?
Coba Putri pegang ya.
Nih, coba Mbak Putri Jakuna pegang.
Jakunnya Mbak Putri mana?
Gak ada jago Galileo. Sorry.
Hampir kebongkar.
Ini kan batang tenggorokan kita nih.
Sebenarnya nadi itu gampang.
Tinggal geser sedikit ke kanan atau ke kiri, itu pasti dapat.
Dikit aja, nggak usah banyak-banyak.
aku untuk tulisan ya
Di sini geser dikit. Nah, sini aja.
Sih ada.
Itu pasti ada, pasti nemu.
Jadi geser-geser sekitar 1-2 cm aja gini.
Gitu udah dapat nih itu. Nah,
Iya, tapi masalahnya kalau dipakai lari emang susah kadang-kadang.
Karena kan sambil lari kita sambil begini kan susah ya.
Belum masih harus ngitung berapa detiknya kan apa?
Kan bikinnya biasanya kita 15 detik dikali 4 gitu.
Nah, tapi kan itu nggak semua orang bisa.
Jadi sebenarnya ada cara yang lebih gampang banget.
Namanya talk test.
Talk test adalah sebuah cara menguji intensitas hanya dengan modal ngomong.
Kalau kita lagi latihan, terus kita udah nggak bisa ngomong sekalimat pendek,
Itu sudah terlalu berat.
Sudah terlalu strenuous istilahnya.
Aku biasanya sambil nyanyi, Dok.
Kalau misalnya kita bicara masih gini.
Lagu-lagunya Adele yang sifatnya ballad gitu kan.
Yang nadanya panjang banget gitu kan.
Apa ya, liriknya tuh panjang-panjang gitu.
Kayak tol Sumatera, panjang banget.
Jadi apa namanya, itu pasti kalau masih bisa kita nyanyi dengan.
Dengan apa lagu-lagu seperti itu.
Terlalu enteng itu, terlalu.
Atau kita bukan Oh.
Yang terlalu, tapi sedang ada dalam intensitas yang rendah lah gampangnya.
Contoh gini, kita lagi latihan nih di bulan puasa lah ya.
Terus pas lagi latihan kita dipanggil sama orang rumah.
Kita buka pakai apa nih?
Kita mau ngomong sop buah aja kayak
Pakai sop buah gitu.
Udah capek gitu, udah nggak bisa ngomong pakai stopwatch.
Itu udah Venus, Mbak Putri.
Udah terlalu berat. Oke.
Nah, tengah-tengahnya tuh apa?
Tengah-tengahnya itu tadi udah nggak bisa nyanyi.
Lagu-lagu yang tadi kayak si Adele sama Afgan.
Tapi masih bisa ngejawab.
Pakai sabu aja tuh ada di kulkas.
Nah, itu bisa ngomong pendek-pendek.
Nah, di situlah moderate intensity yang kita saranin.
Untuk teman-teman yang mau latihan.
Jangan sampai tadi yang si JKF itu.
T itu adalah time.
Jadi si waktu ini dia melambangkan durasi.
Berapa lama sih orang itu latihan per sesinya.
Jadi gini, Mbak, kalau kita bicara saran dari American College of Sports Medicine.
Itu tuh kayak kiblatnya kita lah ya.
Itu dia menganjurkan agar kita bisa aktif ya.
Berolahraga atau melakukan latihan fisik paling tidak.

Artinya kalau misalnya kita bikinnya 3 kali seminggu,
Mesti berapa, Mbak Putri?
Mantap, 50 menit.
Kalau kita 5 kali seminggu berapa Mbak Putri?
Mantap, Mbak Putri pasti matematika nggak pernah bolos di sekolah ya dulu ya.
Jadi durasi segitu aja.
Karena kalau misalnya kelamaan,
Itu tadi, lagi-lagi kita bicara J-curve.
J curve itu di ujung sini itu.
Kita ngebahas dimensi intensitas sama waktu yang terlalu lama.
Bahkan dikatakan di penelitian itu kalau orang-orang yang maraton atau half maraton.
Dan memang mereka bikin cut off itu 90 menit.
Itu tadi tuh kejadian tuh yang namanya begitu cek darah tuh imunnya turun semua.
Jadi memang aku pribadi selalu nyaranin.
Make it di bawah 60 menit deh.
Maksimal menit.
Kalau kita mau bicara aman ya.
Kita mau bicara aman.
Ada juga kan orang-orang yang memang
apalagi kan aku memang sambil megang timnas juga ya
Aku di timnas juga, di timnas balap sepeda.
Itu kan orang sampai latihan sampai 2 jam, 3 jam.
Kalau lagi menu endurance, menu.
Menu jangka apa jarak jauh.
Gue 1 jam baru pemanasan itu gitu kan.
Terus mesti gimana?
Kalau emang bener-bener nggak bisa banget.
Ya udah deh, kalau emang bener-bener kalian nggak bisa nurut.
enggak bisa menurut
Nggak bisa memenuhi yang di bawah sejam.
Tapi setelah itu tolong mengunci diri di rumah.
Bener-bener bukan passion.
Karena dikatakan di penelitian.
Orang-orang yang dia di atas 90 menit tadi latihannya.
Sampai 24 jam itu turun imunnya.
Nah, kita kan nggak mau kan.
Ya, berarti kan dia lagi ada di fase rentan.
Sebutnya lagi apa ya?
Bentengnya lagi nggak ada nih.
Ibaratnya kalau apa namanya di komplek.
Si satpam lagi tidur gitu.
Nah, jadi tadi selama 24 jam ke depan,
Mendingan jangan ke mana-mana deh.
Kita nggak tahu selama kita keluar itu.
Walaupun cuma sebentar ke warung gitu teman.
Kebetulan ada virus masuk kan bahaya.
Oh, makanya dok, kalau misalnya atlet-atlet pelatnas itu.
Bener-bener yang kayak kegiatannya latihan terus istirahat.
Karena itu ya, Dok, ya?
Itu apalagi di era kayak sekarang, Mbak.
Jadi apa namanya, lagi nggak era COVID aja nih.
Udah ada kok penelitian yang bilang bahwa.
Rupanya orang-orang yang latihannya lagi berat-beratnya.
Yang tadi harus panjang, panjang, panjang tuh.
Secara angka kejadiannya.
Angka resikonya lebih tinggi dibanding orang biasa.
Jadi resiko kena infeksi.
Terutama infeksi saluran nafas ya.
Kayak di hidung, di tenggorokan gitu.
Jadi tadi aku selalu bilang.
Oke lah kalau emang nggak bisa, udah wis.
Di rumah kunci pintu.
Nggak usah keluar-keluar.
Nah, kalau misalnya emang bukan atlet.
Itu kan banyak juga teman-teman nih.
Juga kan mereka sebenarnya kan kalau aku lihat.
Awalnya ini mereka cuma sekedar pengen sehat.
Makin kemarin ini aku lihat.
Makin banyak nih passion untuk jadi apa ya, pelari yang super kenceng.
Yang super, wah gokil deh pokoknya.
nah itu akhirnya jadi
Kita balik aja ke faedah aslinya, pengen sehat.
Nah, sekarang era COVID.
Kalau bisa nggak usah lewat sejam.
Maksimal banget sejam gitu.
Tapi kalau misalnya kadang.
Kalau misalnya kita ngikutin time sama intensity-nya.
Sesuai aturan itu kan.
Jadi agak kurang bisa pamer gitu dok di medsos.
Jadi kita memang melihat ini bahwa.
Latihan itu bukan untuk riak ya Mbak Putri ya.
Olahraga pun begitu.
Kita tuh kan pengen sehat.
Yang cukup tahu tuh biar kita sama Tuhan yang tahu.
Artinya nggak usah dipamerin sebenarnya.
Jadi kalau aku boleh cerita nih ya.
Aku ngelihat nih banyak teman-teman komunitas.
Ya bagus sih.
Dengan adanya medsos tuh orang-orang jadi kayak.
Apa ya, terpacu gitu ya, motivasi gitu kan.
Tapi jadi ada juga yang.
Ya nggak semua ya, ini beberapa lah.
Beberapa yang aku lihat jadi kayak nggak sehat gitu loh, Mbak.
Jadi kayak saling.
Jadi kayak, aduh enggak deh.
Jadi kayak bener-bener yang sampai akhirnya.
dia tuh sebenarnya belum sanggup
Terus karena dia kepanas-panasin sama medsos.
Waduh, gue malu nih kalau gue nyumbangnya cuma segini.
Akhirnya dia nge-push sampai akhirnya di luar batasnya dia.
Jadi ada juga nih efek samping dari ria dalam berolahraga.
T yang berikutnya, T yang berikutnya.
Kayaknya yang terakhir adalah type, tipe.
Jadi apa yang mau kita kerjain?
Mau itu penguatan.
Mau itu yoga, whatever.
Tapi kalau yang di apa namanya?
Kita bicara untuk imunitas gitu kan.
Kita bicara untuk tadi CJ Curve.
Itu dia banyaknya memang di intensitas sama waktunya.
Gitu, yang perlu diperhatikan sekali dosisnya gitu loh.
Dok, dok, aku tanya dong.
Aku tuh pernah ikut yoga challenge.
Hari berturut-turut.
Satu sesinya 90 menit.
Itu berarti imunku drop banget ya dok ya?
Gini, karena kan tadi kita bicaranya.
Kita bicara gini nggak?
Kalau yoga itu kan memang dia itu yang.
Aku tahu ya.
Kalau kita lihat dari.
Kan kalau kita mau nilai intensitas kan paling gampang pakai nadi.
Kecuali yang memang yoga yang eksplosif ya kan.
juga yoga tuh sekarang makin banyak nih
Ininya nih.
Nah, itu ada yoga yang memang dia kan benar-benar power.
Nah, itu mungkin tinggi.
Yoga-yoga yang konvensional.
Itu dia cenderung rendah intensitasnya.
Apalagi misalnya yin yoga.
Aku juga baru pelajarin kemarin.
Jadi kalau yoga itu ada yin yoga, ada yang yoga.
Yin itu dia kayak lebih yang santuinya.
Yang itu yang lebih powernya gitu.
Itu meskipun dia dipikir 90 menit.
Tapi kan dia intensitasnya rendah.
Kalau aku ngeliatnya.
Kalau untuk 90 menit tapi cuma sekedar kayak stretching.
Itu masih lebih safe.
Push, lari, apa gowes gitu kan.
Itu yang bikin drop imun.
Dok, ada yang nanya.
Kalau habis olahraga.
Badan kita biru-biru itu gimana?
Padahal nggak ada benturan sama sekali.
Kalau kita bicara biru-biru tanpa benturan.
Itu kita bicaranya adalah.
Kemungkinan ada gangguan koagulasi.
Ada gangguan pembekuan darah.
Itu aku saranin.
tadi aku juga sempet ngelihat tuh
Kalau misalnya dia biru-biru nggak ada benturan gitu.
Beda kalau misalnya emang dia olahraga tinju gitu ya.
Atau MMA ya wajar gitu.
Tapi kalau misalnya dia
Nggak ada latihan.
Apa, nggak ada benturan apa-apa selama latihan.
Apa tadi pembekuan darahnya.
Jangan-jangan ada gangguan darah.
Atau ada gangguan pembuluh darah.
biasanya ntar dua itu tuh
Oke, dokter, tadi kan udah jelasin soal FITT.
Terus intinya kan kita nggak boleh gerak.
Tapi sekarang kalau misalnya di rumah.
Ngapain segala macam.
Itu bisa dihitung sudah bergerak?
Aku selalu ngebedain antara sehat sama bugar, Mbak.
Mbak Putri dan viewer semua.
Jadi kalau misalnya orang
Dok, aku nih sehat loh.
Tapi bugar apa enggak ya?
Kalau misalnya emang dia ngerasa.
Dia ngerasa dia nggak punya penyakit, dia.
Dia lagi nggak demam.
Dia nggak punya.
Tensinya normal segala macam.
Itu dia sehat.
Tapi orang yang sehat.
Belum tentu bugar.
Itu dulu dicamkan.
Sebenarnya teman-teman gini nih.
Contoh dia misalnya
Tensi saya bagus.
Saya nggak punya darah tinggi.
Tapi disuruh naik tangga 3 lantai gitu.
Udah tiarap naik tangganya.
Berarti kan nggak ini kan?
Atau pulang ke rumah gitu kan.
Dari abis kerja gitu misalnya.
Itu udah nggak punya tenaga lagi.
Udah bener-bener diajak anaknya main.
Itu udah nggak bisa gitu misalnya.
Dia sehat tapi nggak bugar.
Nah, kaitannya apa?
Aktivitas fisik yang tadi Mbak Putri sampaikan.
Nyuci, ngepel, beres-beresin apa ya.
Segala macam lah.
Itu kita sebutnya adalah NEPA, Mbak.
NEPA itu kesingkatan dari.
Atau aktivitas fisik non latihan gitu ya.
Jadi yang tadi.
Jalan gitu kan ke warung, and then.
Nah, itu NEPA.
Nepal ini dia punya keuntungan.
Kalau kita nepanya tinggi ini sehari-hari gitu ya kan.
Berarti kan orang-orang yang memang tadi yang Mbak tadi bilang yang.
Apalagi misalnya ibu-ibu yang
ART-nya lagi mudik gitu ya.
eh sekarang nggak boleh mudik ya
ya boleh banget sih ibu ibunya itu lah
Atau nggak punya ART gitu kan.
Dia ngerjain semua sendiri tuh.
Keuntungannya apa buat ibu-ibu ini?
Susah gemuk biasanya.
kecuali kalau emang ibu ibunya kaya gitu kan

jadi kita kan selalu bilang
Gemuk kurus itu kan.
Energi masuk sama energi keluarnya gimana?
Kalau masuk banyak, keluar sedikit.
Itu kan jadi gemuk.
Gampangnya gitu ya.
Nah, si NEPA ini menolong supaya keluarnya banyak.
Artinya kalau dia makan banyak.
Ketolong tuh sama nyuci ngepel.
Bersihin kamarnya tuh ketolong.
Jadi seimbang, akhirnya nggak gemuk.
Kalau kita bicara
Itu daya ungkitnya kurang.
Menjaga supaya energi keluaran banyak.
Nggak gampang gemuk.
Tapi kekuatan jantungnya untuk memompa darah.
Performa parunya untuk menghantarkan oksigen.
Terus kekuatan ototnya gitu kan.
Itu nggak sebaik.
Kalau kita ngelatih secara latihan fisik.
Apa sih yang mendasari?
Perbedaan antara Sinepa dengan latihan fisik.
Yang tadi efeknya bagus buat kebugaran.
Kalau kita bicara NEPA,
Itu random, Mbak.
Nggak ada yang namanya dosis.
Tadi ada FTT-nya gitu kan.
Nggak ada kan ibu-ibu nyapu.
Dibuat dia 12 repetisi.
Oke, set berikutnya.
Kapan beresnya kan gitu kan.
Belum lagi nih.
Itu juga kita nggak pernah.
Kan misalnya Mbak Putri di rumah gitu kan.
Pasti kan dia beres ya udah selesai.
Baru 5 menit nih.
Harus 10 menit.
Dituangin lagi ke sampahnya.
Pasti seberesnya aja gitu.
Nah, akhirnya apa?
Dosisnya nggak jelas.
Waktunya nggak jelas.
Nggak jelas.
Kemudian intensitas juga.
Jadi intensitasnya nggak jelas juga.
Artinya dosisnya nggak ada.
Nah, kalau kita bicara latihan,
Itu kan tadi kita lari gitu kan.
Kita mau jogging.
Nggak berhenti, oke.
Atau 20 menit kalau nggak kuat, oke.
Kecepatannya untuk hari ini.
Jadi menjawab pertanyaan.
Dari Mbak Putri.
Dengan banyak aktivitas di rumah.
Nyapu, nyuci, ngepel gitu kan.
Apalagi rumahnya misalnya.
Seluas lapangan bola gitu kan.
Wah, capek nggak beres-beres.
Bagus buat NEPA-nya.
Bagus buat kalorinya.
Tapi untuk kebugaran masih kurang.
Dibandingin dengan yang tadi.
Yaitu latihan fisik.
Dok, ini ada yang nanya.
Dok, kalau kita berjemur aja gimana, dok?
Kadang berjemur juga keringetan dong.
Aduh, kita kan bicara soal gerak.
Dok, silakan.
Pertanyaan ini siapa yang namanya sih?
Aku suka banget pertanyaan ini. Kenapa?
Karena ini bisa membantu.
Untuk meredakan mitos-mitos juga.
Yang hubungan sama keringetan.
Banyak orang yang berpikir bahwa
Yang namanya olahraga atau latihan fisik.
Itu harus keringetan.
Padahal keringat itu merupakan.
Sebuah upaya tubuh.
Untuk melepas panas.
Di bawah terik matahari.
Dia kan nggak bergerak.
Tapi keringetan banyak.
Bandingkan sama orang-orang yang
Dia misalnya latihan berat.
Atau berlatih fisik gitu ya.
Di Alaska misalnya.
Atau di tempat yang memang dingin.
Terus kering udaranya.
Nggak lembab kayak di Indonesia gitu kan.
Itu kan keringetnya nggak keluar.
Banyak orang mikir
Kalau orang latihan nggak keringetan.
Berarti nggak ada lemak yang kebakar dong.
Nggak ada kalori yang kebakar.
Wah, salah banget itu.
Justru ternyata penelitian menunjukkan bahwa.
Orang-orang yang.
Berlatih di suhu dingin.
Kemudian apalagi misalnya hujan gitu ya.
Itu kalorinya malah makin banyak.
Atau bahkan tadi ya kayak dibilang.
Jadi tadi sekali lagi.
Keringat itu tidak ada hubungannya.
Dengan berapa banyak kalori yang terbakar.
Atau berapa banyak lemak yang dipakai gitu.
Keringat itu murni.
Hanya soal seberapa panas tubuh kita.
Dan seberapa effort tubuh kita.
Untuk melepas panas.
jadi kalau misalnya
Berarti saunaku selama ini sia-sia dong.
Bukan sia-sia.
Cuman sauna kan lebih ke arah refleks.
Relaksasi, membuat tubuh menjadi rileks.
Bukan sia-sia gitu.
Tapi kalau kita mau bicara.
Satu hal yang aku pengen sampaikan juga.
Kenapa ini aku suka banget sama topik ini?
Karena aku masih sering banget.
Ngeliat orang-orang lari pakai jas pocong.
Yang thermal apa itulah namanya ya.
Jadi apa namanya?
Bener-bener cuma muka doang.
Sama telapak tangan.
Udah kayak mukena ya.
Orang tuh lari dibuat keringetan.
Karena bayangan mereka.
Gue makin keringetan, makin banyak lemak yang kebakar.
Itu kalau misalnya kita mau lihat nih.
Orang misalnya lari nih ya.
Sejam setengah deh misalnya.
Pikir sejam setengah.
Kalau dia nimbang setelahnya nih.
Habis dia finish latihan dia nimbang.
Pasti ini berani taruhan deh ya.
Itu kalau yang pakai pocongan.
Pasti emang akan turun berat badannya.
Cairannya habis.
Bukan karena lemaknya kebakar.
Nggak mungkin lemak secepat itu hilang.
Itu nggak mungkin.
Jadi memang pure karena cairannya.
Jadi itu ntar sama dia minum lagi nih.
Minum air putih apa segala macam.
Balik lagi ininya berat badannya.
Jadi sekali lagi.
Keringat bukan indikator pembakaran kalori.
Atau pembakaran lemak gitu.
Dok, kalau misalnya masih keringetan gitu,
Boleh langsung mandi nggak sih, Dok?
Jadi itu mitos, Mbak.
Jadi banyak banget ya.
Akses fisik ya.
Gini, orang banyak banyak banget yang takut mandi abis.
Mandi begitu keringetan karena dua hal.
Pertama, takut kena serangan jantung karena badannya nggak siap gitu kan.
Yang kedua, takut masuk angin katanya.
Pertama aku mau sampaikan masuk angin itu nggak ada ya.
Jadi secara medis gitu kan.
Nggak pernah kan misalnya Mbak Putri atau viewers?
Ke rumah sakit ya kan.
Ke dokter penyakit dalam.
Oh, Bapak masuk angin.
Itu nggak pernah kan pasti.
Nggak bakal pernah.
Gitu. Jadi memang pasti itu ya, diagnosis yang lebih ilmiah, lebih medis.
Yang kedua, jantung kita ini nggak kagetan gitu istilahnya.
Nggak ada istilah, oh jantung kaget, habis panas dikasih dingin.
Bahkan kalau kita lihat nih ya,
Ada orang-orang yang memang atlet gitu ya, atlet lah.
Itu dia habis beres latihan, nggak lama setelahnya dia nyemplung ke air es.
Jadi sebenarnya nggak masalah.
Kalau orang bilang, oh nanti apa namanya habis dari panas ke dingin.
Kayak kaca dong gitu ya, kalau kita bicara kaca atau bicara gelas deh.
Itu kan dikasih air panas.
Kasih ganti dingin kan pecah tuh.
Tubuh kita nggak serapuh itu.
Jadi tubuh kita tuh punya apa?
Metabolisme untuk mengatur suhu.
Jadi sebenarnya aman.
Cuman emang kalau misalnya kita habis lagi keringetan banyak.
Terus kita kemudian kita mandi.
Nah, itu jeleknya adalah.
Biasanya ntar kita keringetan lagi, jadi mandi lagi, jadi buang-buang air.
Oh, cuma itu aja ternyata.
Ternyata cuma itu aja.
Ternyata cuma itu aja ya. Oke.
Ada lagi yang takut panuan, Mbak.
Katanya bikin panuan.
Kalau habis keringetan.
Di money jadi panuan.
Panu itu jamur ya. Panu itu.
Kemarin itu infeksi jamur.
Jadi bukan berarti apa ya?
Kena basah gitu, keringetan basah jadi panu.
Yang namanya itu dia adalah infeksi jamur yang
Jadi kalau memang orangnya jorok gitu kan, jarang mandi.
Lembab, banyak lipatan-lipatan kulit.
Tapi kalau misalnya emang dia.
Mandi habis itu andukan yang bener ya nggak bakal panu lah.
Tapi kalau emang dia habis mandi dia cuma kayak
Baru bisa kali itu panu tuh.
Dokter, terus kalau lagi bulan puasa gini kita baiknya olahraganya kapan ya dok?
Kita tuh kalau puasa ini mesti ngeliat ini Mbak Putri.
Kita mesti ngeliat kesediaan energi sama cairannya.
Kalau di pagi hari.
Jadi aku bikin tiga waktu ya.
Kalau untuk pagi hari kan itu.
Abis sahur ini kan.
Orang masih seger.
Dalam artian energinya masih.
Banyak energi karbohidrat ya.
Jadi kita kan bicara kalau energi itu ada dua.
Ada yang dari karbo.
Yang dari lemak.
Itu tuh sumber energi supply kita.
Kalau kita bicara karbo itu dia fluktuatif banget.
Orang puasa dia turun.
Tet gitu kan.
Dia nggak makan turun.
Saat pagi dia lagi tinggi-tingginya.
Saat menjelang buka lagi rendah-rendahnya.
Kayak jam segini nih.
kan udah mulai jam kritis ya kan
Udah mulai gerubuk-gerubuk.
Perut udah mulai lemas.
Udah mulai bengong-bengong gitu kan.
Haho, planga plongo gitu kan.
Itu karena lagi lowbat.
Sebaliknya, lemak itu dia stabil.
Dia tuh cenderung nggak berubah.
Kan kita nggak pernah yang lihat orang habis sahur gemuk gitu.
Gempal, begitu menjelang buka jadi krempeng.
Karena dia emang stabil.
Supply apa sih energinya itu.
Si lemaknya stabil.
Apa hubungannya sama si olahraga?
Kalau kita bicara latihan fisik,
Kalau misalnya dia pakai high intensity,
Itu dia sangat bergantung sama karbo.
untuk olahraga yang eksplosif
Untuk olahraga yang eksplosif,
Untuk olahraga yang sifatnya dia high intensity.
Itu bisa tuh kalau mau dikerjain di pagi-pagi.
Karena sumber energi masih ada kan gitu.
Jeleknya adalah apa?
Kalau misalnya dia lagi latihan pagi.
Terus dia bablas.
Dia lupa diri, lupa daratan.
Gombyor dia keringetan.
Apalagi dia pakai baju tadi si pocong itu.
Atau dia make di apa.
Di latihan di bawah matahari yang panas.
Itu kan masih lama bukanya.
Jadi dehidrasi seharian.
Mesti nunggu lama sampai buka puasa gitu kan.
Sore itu sebaliknya nih.
Dia bicara untuk minum aman.
Kita mau gombyor, mau basah keringetan.
Karena udah buka kan.
kecuali kalau salah perhitungan nih
Latihan jam 4.
Ini jam 5 udah aus gitu kan.
Itu salah perhitungan.
Tapi kalau misalnya dia latihannya pas.
Begitu dia keringetan lagi aus-ausnya.
Pas banget beduk.
Pas dia turun.
Si karbonya lagi rendah.
Artinya kalau kita
Pakai high intensity yang eksplosif tadi.
Jadi kalau sore.
Mainnya yang santai-santai aja.
Yang jogging santai gitu kan.
Yang nggak terlalu tinggi.
Tapi boleh agak lama.
Karena walaupun dia keringetan.
Nah, yang ketiga.
Yang ketiga adalah setelah berbuka puasa, Mbak Putri.
Nah, setelah buka puasa ini.
Kalau dulu nih.
Di tempatnya Mbak Putri.
Atau di sekeliling komplek gitu.
Masih terawehan nggak sih?
Udah nggak ada sama sekali.
Kalau dulu kan kegiatannya terawih. Ya.
Di aku juga sama.
Dulu aku pernah bilang gini,
Ini teman-teman kalau misalnya mau buka apa?
Latihan setelah buka.
Ingat ada terawih di masjid.
Kalau misalnya dia.
Tajilnya dia banyak.
Dia perlu waktu untuk ngosongin perut.
Kemudian dia baru mulai latihan.
Terawihnya nggak bisa jamaah di masjid gitu.
Nah, sekarang ini kan terawih.
Masing-masing nih di rumah nih.
Bisa lebih ngatur waktu kan?
Dalam urusannya dengan
Latihan setelah buka.
Jangan sampai ganggu jam tidur kita.
Kita bermain matematika lagi ya Mbak Putri ya.
Ada seorang anak bernama Budi misalnya.
Budi dia setelah tajil.
Karena dia kelaparan sepanjang hari.
Dia memutuskan untuk menggunakan takjil dengan
Gulai tunjang misalnya.
Atau yang pokoknya yang nasi goreng gitu kan.
Atau yang benar-benar langsung berat lah gitu.
Dia makan tuh langsung gubuk gubuk gubuk gubuk.
Beres 6.30.
Nah, maka kalau orang makan segitu banyak,
Kan dia perlu waktu tuh untuk pengosongan lambung.
Karena nggak mungkin kita latihan dalam kondisi perut penuh.
Bisa jackpot yang ada kan.
Dia harus nunggu sekitar 2 jam, Mbak, secara teori.
Selesai makan jam 6.30.
Berarti dia baru bisa start jam berapa?
setengah sembilan kan
Setengah 9 dia bisa untuk mulai berlari misalnya.
Dia berlari 8.30.
Dia misalnya let's say latihan sejam.
Beres 9.30.
Nah, jam 9.30 Budi merasa segar.
Kenapa? Karena orang habis latihan tuh jarang yang langsung tidur, Mbak.
Pasti kan nadi masih kencang.
Ya kan, badannya masih anget.
Pasti melek gitu matanya gitu kan.
Nah, itu kan pasti butuh waktu.
Kalau teori bilang untuk latihan-latihan yang ringan sedang.
Atau sedang lah.
Itu butuh waktu sekitar 1 sampai 2 jam deh.
Taruhlah Hmm.
Tadi Budi baru beres latihan 9.30.
Kemudian dia harus menunggu 2 jam kurang lebih untuk bisa ngantuk.
Jam berapa Budi baru ngantuk?
Nah, artinya apa?
Budi 11.30 baru bisa mulai tidur.
Sementara Budi jam 3.30 harus bangun untuk sahur.
Cuma tidur 4 jam.
Jadinya kurang tidurnya.
Kalau misalnya mau nih, kita mau menjadi Budi.
Ya budi yang baik ya.
Itu tadi kita jaga tajil kita.
Jangan terlalu gaspol tajilnya.
Jadi misalnya contoh pakai mak gitu. Mm-mm.
Atau minum jus deh segelas gitu kan.
Atau kolak deh, mangkok kecil.
Kalau yang bentuknya gitu ya nggak terlalu banyak.
Itu cukup waktu sekitar 30 menit kita bisa pakai untuk lari.
Ibaratnya dipakai sholat maghrib gitu ya, udah bisa nutut gitu.
Kurang tuh udah bisa lari gitu loh, Mbak.
Saya jam 10 bisa tidur.
Tadi seorang Budi yang ngotot tajilnya.
Jadi artinya kalau kita mau pilih setelah buka,
Jangan malah jadi main course kalau orang bilang.
Nah, ini nih, aku boleh.
Boleh jawab nggak nih?
Habis subuh tidur lagi.
Habis subuh tidur lagi.
aku boleh jawab gak mbak bud
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Terakhir ya, Dok.
Masih nyambung soalnya.
Kalau kita bilang tadi.
Habis subuh tidur lagi.
Orang tidur di siang hari sama tidur di malam hari itu pasti beda.
Karena kalau misalnya di siang hari itu kita namanya telinga.
Mata walaupun merem itu masih bisa merespon stimulus.
Suara-suara gitu kan, kemudian cahaya.
Itu otak masih memproses.
Kalau kita tidur siang hari itu kan orang aktivitas di sekitar kita kan.
Tetangga kita berisik gitu kan.
Orang rumah nyalain TV ya kan, kemudian.
Misalnya anak-anak pada bangun gitu kan, kita pada diganggu, disuruh bangun.
Itu tidur bisa nggak maksimal.
Dalam tidurnya, nggak deep.
Akhirnya recovery pun nggak bagus.
Menggantikan tidur yang ketinggalan itu di siang hari.
Kualitasnya itu nggak akan sama kayak tidur malam.
Sementara Oke.
Dan juga quality.
Jangan sampai mengorbankan gitu.
Oh ya udahlah, saya biasa kerja malam.
Malam pulang kantor masih kerja.
Ngegas karena masih ngerasa fresh.
Terus tidurnya ntar aja gitu.
Nggak boleh berarti ya, Dok, ya?
Gitu. Apalagi kalau misalnya memang, kecuali kalau misalnya Mbak Putri punya bunker gitu ya.
Punya bunker khusus untuk tidur siang.
Gak ada gangguan gitu.
Cahayanya bisa benar-benar gelap gitu kan.
Nggak ada suara apa pun.
Jadi kayak orang di luar negeri aja gitu.
Orang di Amerika kan dia tidurnya kan siang, siangnya kita gitu kan.
Tapi kan di sini kita enggak.
Sosial itu kan masih berjalan untuk siang hari.
Jadi takutnya ada distraksi, ada gangguan.
Gitu, Mbak Putri.
Itu waktunya nggak terasa ya, Dok.
Waktunya gak terasa.
Udah hampir 40 menit.
Sekarang udah jam 5 kurang, dokter.
Tapi terima kasih banyak.
sama sama mbak putri
Ada take up sedikit.
Ada beberapa hal yang kemudian bisa saya ambil.
Jangan malas gerak intinya.
Apalagi zaman zaman sekarang.
Dan intinya tidak boleh berlebihan gitu ya dok ya?
Betul sekali, Mbak Putri.
Pokoknya yang pas aja.
Disesuaikan dengan tubuhnya.
Dan dengarkan sinyal tubuh.
Kurang lebih gitu kali ya, Dok?
Dokter Dika, terima kasih banyak sudah bergabung.
Di CNN Indonesia.
Terima kasih yang sudah gabung ya.
Terima kasih yang sudah gabung.
Mohon maaf nggak semua pertanyaan ditanyain.
Tapi Dokter Dika.
Sudah bisa merangkum semuanya dengan baik.
Selamat buka puasa ya, Dok.
selamat buka puasa ya dok

Oke, wah itu udah rame tuh anak-anaknya Dokter Dika tuh.
Oke, itu tadi nggak terasa udah 40 menit nih.
Udah molor, biasanya kita cuma 30 menit.
Tapi terima kasih sudah yang bergabung.
Sekali lagi ini ilmunya banyak sekali dari Dokter Dika.
Sayang kalau misalnya kita sendiri yang tahu.
sayang kalau misalnya kita sendiri yang tahu
Ada teman-teman yang mau nanya.
Teman-teman yang mau tahu bilang.
Silakan bisa dibagi ilmu yang tadi diberikan sama Dokter Dika.
Atau bisa juga nanti memberikan link.
Dari percakapan kita di IG Live ini di CNN Indonesia TV.
Saya Putri Ayu Ningtyas.
Oh, sebelum pamit saya juga punya informasi besok.
Yang menjadi host adalah teman saya, Reinhard Sirait.
Rencananya akan berbincang dengan membahas tentang COVID-19.
Terutama sekali lebih spesifik adalah dengan apa yang sebetulnya terjadi di Tiongkok.
Jadi teman-teman semua, terima kasih sudah bergabung.
Ada banyak, terima kasih, terima kasih. Iya, saya.
Selamat menyiapkan takjil.
Ada yang beberapa mau siapin takjil.
Teman-teman jaga kesehatan terus.
Kalau tetap harus keluar pakai masker.
Dan jaga jarak, itu yang terpenting sekarang.
Kalau nggak penting-penting banget, di rumah aja.
Makasih semuanya, selamat sore.